Itu menjadi 2 per 100 ribu. Ya, itu terjadi peningkatan sekitar 70 kali lipat.
Ini pada anak-anak ya. Dan biasanya datang dalam kondisi yang berat ya, dalam kondisi koma ya, ketoasidosis, karena memang anak-anak tipe 1, diabetes tipe 1 ini kan memang tidak bisa memproduksi
Insulin di dalam pankreasnya itu, sehingga dia memang tergantung pada injeksi insulin. Ya. Membahayakan anak-anak juga. Tapi saat ini sih saya baru tahu kalau anak-anak bisa kena diabetes. Nah, ini antisipasinya sebagai orang tua.
Gimana, Bu, terhadap pola makan anak-anak?
Kita harus dijaga aja, kurangin minum-minum yang manis-manis aja gitu, banyak minum air putih.